Buka pintu ambulannya ya. Kasihan jenazah istri kamu. Biar segera dimakamkan ya, Ruh.
Memakamkan jenazah supaya mereka.

Kalian tuh pasti tadi ngegali.
Bu Ainun itu kalau boleh mau mengadopsi anaknya si Wati.
Bayi ini biar saya yang mengasuhnya.
Walaupun bukan darah daging saya, tapi akan saya anggap sebagai anak saya sendiri.
Karena memang pernikahan saya sama Wati tidak dikaruniai anak.
Tengahnya bolong, Pak.
Astagfirullahaladzim.
Kita udah coba berapa kali.
Gali dan tutup.
Tapi tetap bolong terus.

Wati, apa pun kesalahanmu pada saya, insya Allah saya sudah memaafkan.
Semoga kamu tenang di alam sana.